Dan KPK meresponnya. KPK mengaku sempat beberapa kali.
Mentransfer uang kepada Miko Panji Tirtayasa.
Saksi kasus suap sengketa pilkada.
Tapi KPK menyatakan pemberian dana sekitar 1,7 juta oleh KPK ini dilakukan.
Karena Miko meminta perlindungan keamanan.
Miko yang saat itu menjadi saksi kasus sengketa pilkada di Mahkamah Konstitusi.
Mendapat uang pengganti biaya hidup.
Karena saksi sempat ditempatkan di safe house.
Sehingga tidak bisa mencari nafkah.
KPK menegaskan hal itu diatur dalam Undang-Undang Perlindungan Saksi dan Korban.
Namun karena tidak lagi kooperatif, bantuan pada Miko kemudian dihentikan.
KPK menyadari bahwa belakangan ini teror kepada KPK tidak hanya berbentuk kekerasan.
Namun juga tuduhan politik dan tudingan penekanan saksi saat pemeriksaan.
Maka diberikan bantuan hidup setara UMR di mana saksi tinggal.
Jadi rentangnya sekitar 1,5.
Sampai dengan 1,7 juta.
Namun setelah dalam waktu beberapa lama ada perkembangan lebih lanjut.
Ada pelanggaran-pelanggaran yang diduga dilakukan oleh saksi.
Dan bahkan sulit untuk dihadirkan di persidangan.
Dan melanggar beberapa perjanjian yang dilakukan pada saat itu.
Dan sudah tidak kooperatif lagi.
Dan kami lihat tidak ada urgensi untuk memberikan perlindungan terhadap saksi.
Program perlindungan saksi tersebut.